Terus upaya yang dilakukan untuk rekayasa lalu lintas.
Untuk upaya yang kita lakukan, yang pertama kita siapkan tim urai.
Kemudian kita alihkan arus dari arah Semarang menuju ke arah
Kudus kita alihkan di Simpang 3 Trengguli ini.
Kemudian ke Kecamatan Mijen, Welahan, Jepara, Manyung, Kudus.
Begitupun juga arah sebaliknya.
Untuk arus yang dari Semarang nantinya gimana?
Untuk angkutan-angkutan besar itu. Pengalihannya di tolnya gimana?
Untuk pengalihan di tol tentunya kita
Sudah koordinasi dengan Satlantas Polrestabes Semarang.
Karena di sana juga di wilayah Kaligawe juga masih ada
Tentunya akan ditempatkan personil untuk dilakukan.
Penyekatan atau penyaringan untuk di skala prioritas.
Saya Audrey Chandra, saksikan program-program Kompas TV.
Melalui siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya.
Kompas TV, independen, terpercaya.